Ya, pemerintah kembali membuka keran ekspor batubara setelah sempat dilarang oleh Presiden Joko Widodo.
Rencana penutupan ekspor yang seharusnya diberlakukan hingga akhir Januari kemudian dicabut.
Pencabutan disampaikan oleh Menko Luhut Panjaitan.
Salah satu alasannya adalah Indonesia diprotes oleh sejumlah negara.
Apa dampak dari kebijakan yang terkesan pelin-pelan ini?
Tepatkah pembatalan dilakukan?
Saya akan diskusikan pada malam hari bersama dengan dua narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Said Didu, mantan Sekretaris Kementerian BUMN.
Selamat malam Pak Said Didu, apa kabar?
Ya, dan juga ada Mas Angga Wira, Ketua Umum Aspebindo.
Malam Bang Rehat, malam Bang Said, salam sehat semuanya.
Ya, oke, kami juga sudah berusaha untuk mengundang perwakilan dari pemerintah, baik dari Kementerian SDM.
Namun memang tidak ada yang bisa bergabung dalam diskusi pada malam hari.
Jadi saya lanjutkan dengan Bang Said Didu dan juga Mas Angga Wira.
Saya ingin ke Mas Angga dulu sebagai perwakilan dari asosiasi.
Dari asosiasi melihat kebijakan pencabutan ekspor batubara yang baru diputuskan oleh pemerintah ini?
Pertama sebenarnya kita dari asosiasi dari bulan September ya.
Mas Reinhardt sudah mengingatkan dan menyampaikan secara terbuka.
Bahwa ini akan ada kemungkinan atau peluang daripada PLN akan kekurangan pasokan batu bara.
Akibat tingginya disparitas harga ya.
Antara harga DMO dan harga market price global yang kurang lebih disparitasnya hampir kurang lebih 100 dolar.
Nah, di sisi lain memang ada beberapa rekomendasi yang kita sampaikan.
Untuk perbaikan sistem tata kelola pengadaan batubara sendiri di PLN.
Di samping memang pada waktu itu kita siap sempat ajukan sedikit kenaikan lah kesamaan.
Antara harga batubara untuk listrik dan non listrik seperti itu, Mas Reinhardt.
Terkait kebijakan yang dilakukan 31 Desember ya, kita juga terus terang kado tahun baru ya.
Adanya pelarangan untuk ekspor, saya rasa itu merupakan kebijakan yang.
Ya boleh dibilang langkah langkah yang gas juga sih sebenarnya.
Karena memang apa pun itu kepastian kepasokan.
Untuk dalam negeri itu memang harus menjadi prioritas utama.
Tapi tentunya karena ini juga menyangkut perdagangan antar negara B2B.
Nah, ini juga banyak dispute dan mudah alhamdulillah juga sih dalam jangka waktu yang 10 hari lah ya kurang lebih.
Langkah-langkah cepat yang dilakukan pemerintah mampu memberikan sedikit kepastian suplai kepada PLN.
Dan pada akhirnya ini adanya pencabutan.
Tapi tentunya.
Ini merupakan entry point dalam perbaikan secara komprehensif pengadaan batu bara untuk pembangkit listrik karena memang
Jadi tata kelola pengadaan batubara ini ya, entry point-nya.
Tapi secara umum artinya Anda menyambut baik keputusan ini?
Tapi secara umum artinya Anda menyambut baik keputusan ini?
Ya, secara umum tentunya memang harapan kita memang segera dibuka kembali ya.
Karena kalau ditutup gini banyak sekali dispute yang terjadi.
Ini kan bisa merugikan banyak pihak juga.
Di samping juga potensi penerimaan negara juga bisa loss gitu loh.
Tapi yang terpenting ini kan shock terapi ya, agar kewajiban-kewajiban dari pengusaha.
Untuk memenuhi DMO-nya harus tetap dijalankan dengan baik gitu loh.
Dan memang ini evaluasi kalau memang tetap ada kebijakan DMO.
Ini evaluasinya bisa dilakukan secara berkala gitu loh.
Bisa triwulan atau setiap 4 bulan sehingga tidak terjadi kondisi seperti ini lagi.
Ya karena sebenarnya udah terintegrasi kan.
Kalau setiap orang ekspor itu kan pasti harus ada izin ekspor dan surat keterangan lainnya. Jadi.
Artinya nggak ada apa namanya, nggak ada kendala gitu loh.
Ketika memang kebijakan ini harus diperketat juga gitu.
Oke, baik. Saya ke Pak Said Didu.
Pak Said Didu, Anda melihat bagaimana kebijakan ini yang sebelumnya dikeluarkan.
Tapi tidak lama kemudian dibatalkan kembali oleh pemerintah sendiri.
Ini terburu burukah Anda melihatnya atau bagaimana, Pak Said Didu?
Saya melihat, saya istilahkan ini adalah kebijakan poco-poco yang terkaget-kaget.
Itu karena sangat aneh.
Anda bisa bayangkan seperti Angga itu pengusaha, datang surat tanggal 31 Desember dan dibatalkan besoknya.
Itu tidak masuk akal sama sekali.
Karena ini pasti, seperti Angga Wirya tadi katakan, 3 bulan sebelumnya pasti sudah ketahuan.
Pasti sudah ketahuan bahwa terjadi kelangkaan.
Jadi menurut saya kebijakan dari pemerintah ini adalah langkah untuk menutupi kegagalan mereka.
Menertibkan pengusaha dalam rangka.

Itu menutupi kekurangan.
Dan sebenarnya ini gampang sekali.
Di semua data itu ada.
Di data di Dirjen Minerba, siapa saja pengusaha yang melanggar DMO.
Jadi tidak mungkin terjadi kelangkaan kalau itu pemerintah melaksanakan tugasnya dengan baik.
Atau tidak ditekan oleh pihak yang berkepentingan.
Nah, DMO itu kan kalau produksi tahun lalu.
Sekitar 600 juta ton.
Nah, kebutuhan listrik itu hanya 113 sampai 120 juta ton.
Total kebutuhan hanya 137 juta ton.
Artinya DMO itu lebih.
Artinya hanya 60 juta ton.
Nah, minus 90 juta ton ini harusnya dicari siapa pengusaha yang melanggar demo.
Saya pada saat pemerintah mengumumkan itu.
Saya ini sih kebijakan yang betul-betul pasti batal, saya bilang.
Pengusaha-pengusaha sudah punya kontrak jangka panjang dengan negara lain.
Pengusaha juga sudah kontrak kapal.
Kontra alat berat.
Nah, kontrak jual beli.
Masa dibatalkan begitu saja?
Nah, ini sebenarnya adalah.
Kalau saya di dalam kekuasaan, maka sederhana.
Aku cek satu demi satu pengusaha batubara.
Yang melanggar DMO itu aku denda.
Jangan semua yang baik juga kena.
Ini kan semua yang patuh juga kena.
Sementara yang melanggar sudah menikmati untung.
Bayangkan untungnya pelanggar DMO itu.
Kalau melanggar sekitar 90 juta ton.
Dan selisihnya kira-kira sekarang.
Saya ambil yang terendah $100 per ton.
Maka ada sekitar 15 miliar dolar.
Ada sekitar apa namanya 90 juta kali 109 miliar dolar.
Miliar dolar itu artinya sekitar 15 triliun.
Nah, itu uang itu ke mana sekarang?
Jadi menurut saya.
Itu adalah kesalahan pemerintah untuk menjaga kedisiplinan.
Dan mengawasi pelaksanaan dmo.
Nah, sekarang dicabut lagi.
Dan saya sudah heran pada saat menyatakan bahwa ditutup ekspor sampai satu bulan.
Satu bulan itu kan berarti produksi 50 juta ton.
Sementara kebutuhan dalam negeri itu hanya 12 juta ton.
Sisanya mau ditumpuk.
Nah ini logika mana gitu seorang pemerintah.
Mengambil keputusan seperti itu.
Betapa ruginya pengusaha itu.
Karena numpuk batu bara.
Saya katakan produksi batu bara 50 juta ton.
Yang dipakai dalam negeri itu hanya sekitar 12 juta ton, 11 juta ton.
Jadi ada 40 juta ton di penampungan batu bara.
Nah, ini logika mana?
Jadi saya bilang kebijakan saat itu ini nggak pakai otak untuk mengambil keputusan.
Baik, baik, baik.
Pak Said Didu, jadi dari awal Anda melihat kebijakan ini.
Tidak bisa dipukul rata untuk semua pengusaha begitu ya.
Yang bergerak di sektor batubara.
tapi bagaimana dengan tadi yang disampaikan mas angga wira
Kalau kemudian ini apa yang disampaikan oleh Presiden beberapa hari yang lalu.
Pelarangan itu bisa sebagai shock therapy bagi para pengusaha yang kemudian tidak tertib.
Sehingga ini bisa memberikan dampak.
Karena sebelumnya juga kebijakan ini sebetulnya banyak didukung juga.
Pak Sediru oleh sejumlah pihak yang kemudian melihat bahwa mengutamakan.
Stok di dalam negeri terlebih dahulu dengan dilarang ini?
Pemerintah menunjukkan kelemahan.
Karena sepertinya ketakutan menunjuk hidung.
Siapa penambang batu bara yang melanggar demo.
Sehingga dia pukul rata.
Ini menunjukkan sepertinya pemerintah sudah terdikte oleh pengusaha besar.
Sehingga dia nggak berani menunjuk hidungnya siapa pelanggar dmo.
Saya 1,5 tahun di Kementerian SDM.
Sebenarnya saya tahu pelanggar DMO itu.
Cuma nggak bisa diumumkan.
Dan memang orang sangat kuat dalam kekuasaan.
Jadi Anda melihat kebijakan yang tadi Anda sebutkan.
Nuansanya juga ada nuansa politisnya ya, Bang Said Didu.
Saya katakan ini pencitraan yang kebablasan.
Seakan-akan bahwa tegas, padahal nggak tegas.
Menunjukkan kelemahan tidak bisa melawan oligarki dalam kekuasaan.
Sehingga dia pukul rata semua.
Melarang ekspor yang nggak mungkin dilaksanakan.
Oke, saya ke Mas Angga Wira.
Kalau begitu Mas Angga Wira, kalau kita bicara dampak setelah kemudian dilarang.
Ada beberapa hari ya sampai kemudian kemarin dicabut kembali.
Hitung hitungan dari asosiasi Anda.
Berapa kemudian perkiraan dampak yang ditimbulkan dari keputusan buka tutup keran ekspor batubara ini?
Ya, alhamdulillahnya sih memang nggak sampai satu bulan ya.
Ini ada kesempatan untuk dibuka kembali.
Artinya dalam 10 hari terakhir kan ya memang terjadi beberapa ya.
Dispute lah ya, karena kan ini kan kontraknya yang bersifat juga internasional.
Kalau jumlahnya ya kita sendiri masih menghitung.
Tapi tadi Bang Said sudah menggambarkan secara umum ya.
Tapi saya ingin menarik lebih.
Lebih jauh lagi bahwasanya sebenarnya kesempatan ini harus digunakan sebesar besarnya.
Oleh pemerintah dan PLN untuk memperbaiki tata kelola pengamanan ketahanan energi domestik kita gitu.
Dan saya harap harapan saya dalam konteks model bisnis kita ke depan ini.
Ini juga harus diperhatikan skala pengusaha batubara.
Ini ada yang besar, kecil, dan menengah.
Ini iklim usahanya harus diatur sedemikian rupa gitu loh.
Dan juga jangan menafikan peran peran daripada pengusaha pengusaha khususnya selama ini.
Membantu pengadaan di dalam negeri, gitu, khususnya pengusaha-pengusaha kecil dan menengah.
Ini Bang Said yang harus kita perjuangkan juga gitu loh.
Karena seperti tadi statement yang disampaikan oleh Pak Menko Marinvest gitu loh ya.
Yang menafikan peran trader.
Sebenarnya peran trader ini cukup penting juga dalam konteks bagaimana agar deliverable daripada para pengusaha tambang juga gitu.
Karena kan ini adanya suatu ekosistem yang sudah berjalan dengan baik.
Hanya tinggal fungsi daripada pengawasan dan pemantauan yang lebih ketat lagi.
Ini harapan saya, jangan dimatikan gitu loh.
Ini kan sangat khawatir nanti yang ada yang besar-besar saja yang bisa menyuplai ke dalam negeri gitu loh.
Padahal kan banyak sekali pengusaha-pengusaha daerah, pengusaha-pengusaha kecil, pemilik iup kecil.
Yang selama ini juga menjadi penopang pertumbuhan di daerah masing-masing.
Ini harus kita perhatikan juga.
Jangan sampai malah dibabat habis.
Ini yang menjadi kekhawatiran kami daripada Aspebindo gitu.
Oke, pemantauan dan pengawasan selama ini yang Anda lihat evaluasi dari Anda bagaimana, Mas Angga?
Ya itu tadi kan, seperti tadi juga Bang Said katakan.
Sudah kelihatan kan sebenarnya DMO ini kan progresnya sepertinya harus bisa dilihat dari RKAB.
Karena kan setiap tahun sebelum di ACC kita bisa menambang kan kita menyampaikan RKAB ditetapkan lalu ada susunannya.
Artinya harusnya evaluasi terhadap pemenuhan DMO jangan hanya dilakukan di akhir tahun gitu loh.
Harus dilakukan secara berkala.
Misalnya mungkin nggak usah lah kalau setiap bulan mungkin terlalu cepat.
Per triwulan aja, per 3 bulan melaporkan, melaporkan.
Kalau memang sudah.
3 bulan pertama masih sedikit, ya itu mulai dikenakan sanksi atau dikenakan denda yang memang sifatnya eksponensial seperti itu.
Dan kalau perlu ya memang dicabut dan ditutup.
Saya rasa sangat sangat sangat tegas, harus tegas juga.
Karena apa pun itu ya bumi, air, dan kekayaan alam yang terkandung di dalamnya harus dimanfaatkan sebesar-besarnya untuk kemakmuran rakyat.
Itu harus menjadi highlight kita gitu.
Dan yang terpenting menurut saya harga TDL juga jangan dinaikkan.
Jangan sampai ini seolah-olah menjadi entry point untuk.
ini seolah olah menjadi entry point untuk menaikkan tarif dasar dasar listrik gitu
Ini yang menurut saya jangan sampai terjadi ke arah sana.
Jadi benar-benar harus dipastikan PLN mendapat harga yang sesuai dengan tingkat keekonomisannya. Ya, itu yang.
Itu yang kemudian dikhawatirkan ya dengan kemudian ini dijadikan alasan untuk menaikkan tarif dasar listrik sehingga berdampak ke masyarakat.
Makanya tadi kan apalagi ada statement dari Pak Menko Marinvest, PLN akan membeli dengan harga pasar dengan mekanisme BLU.
Nah, ini menurut saya juga harus sangat hati hati sekali gitu loh.
Statement seperti ini jangan sampai ya kita tahulah cost produksi dari tambang itu berapa.
Kita bisa hitung sama-sama, jangan sampai harganya kita tarik sesuai dengan harga pasar di luar negeri.
Wah, ini bahaya sekali bisa terjadi.
Terjadi PLN bisa gulung tikar kalau dengan situasi seperti ini menurut saya ya.
Ini juga harus sangat hati-hati.
Jadi menurut saya harga capping itu sudah betul.
Tinggal kita hitung dengan baik bagaimana mekanisme supply chain dan logistik logistiknya tadi ya.
Jangan terjadi lead time, waktu menunggu yang terlalu lama, sistem financial supportnya juga harus jelas.
Jadi jangan sampai membebankan daripada para pengusaha juga ya.
Kita tahu-tahu sama tahu lah ya kan situasi dalam pengadaan batubara dalam negeri ini. Gitu. Oke.
Tampaknya Pak Said Didu ada yang ingin ditambahkan. Silakan, ada tambahan dari Anda Pak Said Didu.
Kalau mau bekerja dan pemerintah berada tidak takut kepada pengusaha.
Sangat sederhana, itu data ekspor tiap hari.
Dan apa sih kerjaan Dirjen Minerba?
Dan itu ada direktur batubara, anak buahnya banyak sekali.
Dan itu gampang sekali mengetahui.
Jadi kalau mau butuh tiap hari pun, berapa ekspor, siapa pengekspornya itu bisa.
Bisa. Ini kan hanya ini sepertinya ada pedagang DMO.
Yang perlu kita waspadai juga ke depan adalah.
Angga Wira sebagai pengusaha, ini dilepaskannya 2.000 lebih izin, apa namanya, dicabutnya izin tambang batu bara.
Akhirnya tambang itu sekarang tidak bertuan.
Dan tidak ada yang menjaga.
Sebaiknya tambang itu segera diserahkan ke negara, BUMN dulu.
Nanti BUMN yang kelola sementara, baru dilelang kalau ada swasta yang mau.
Sekarang ini betul-betul agak was-was saya.
Nah, pernyataan Menko Marinvest tadi menyatakan bahwa akan berlaku harga pasar.
Jangan sampai ini seperti Bung Angga tadi, TDL ini naik.
Coba bayangkan, PDL sekarang itu dihitung dengan harga batu bara 70 dolar.
Sementara harga pasar 200 dolar lebih.
Berarti kalau itu diikuti harga pasar, berarti harga TDL akan naik hampir dua kali lipat.
Itu betapa bahayanya.
Jadi menurut saya tetap harus harga dasar batu bara di PLN berapa.
Kalau umpamanya ketinggian harganya, maka pemerintah harus mensubsidi batubaranya.
Itu cara terbaik.
Tidak bisa. Nah, saya juga sedih kemarin.
Tahu-tahu direktur PLN yang dipecat.
Padahal sebenarnya yang salah menurut saya adalah Dirjen Minerba.
Karena dia yang tidak mengawasi pelaksanaan DMO.
Nah, PLN kan nggak bisa memaksa orang membeli, apalagi uangnya PLN tidak ada.
Jadi saya pikir, saya berharap ini perbaikan ke depan.
Benar Bung Angga.
Kita perbaiki keseluruhan.
Tapi jangan sama sekali melepaskan ke pasar bebas tentang harga batu bara.
Tapi kita harus antisipasi kalau ketimpangan harga lokal terlalu tinggi seperti sekarang.
Sekarang lebih 100 dolar, maka pasti penyelundupan akan banyak.
Itu harus dijaga juga.
Jadi semua kalau mau duduk dengan akal sehat, tapi pengusahanya tidak ikut rapat.
Atau pejabat yang merangkap pengusaha sebaiknya tidak ikut rapat.
Itu mungkin akal sehat akan muncul dalam kebijakan.
itu yang saya pikir
Jadi saya berharap etika birokrasi betul-betul dijalankan.
Orang yang ada hubungan keluarga dengan penambang batubara nggak usah ikut rapat.
Apalagi pengusaha sendiri yang merangkap, pengusaha batubara sendiri yang merangkap sebagai pejabat.
Sebaiknya tidak ikut rapat.
Tapi kita break dulu ya, Pak Said Didu dan juga Mas Angga Wira.
Kita nanti akan juga membahas, Mas Angga, kalau begitu usulan dari asosiasi seperti apa terkait dengan kewajiban DMO ini.
Karena bagaimanapun juga tetap ada fakta bahwa ada perusahaan yang tidak memenuhi kewajiban DMO-nya.
Dan juga apa tanggapan Anda berdua terkait dengan PLN Batubara yang saat ini tengah dikaji.
Mungkin akan dibubarkan.
Kita break terlebih dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya masih bersama dengan Mas Angga Wira dan juga Bang Said Didu.
Segmen terakhir dialog, saya ke Mas Angga Wira.
Kalau begitu, kalau kita tahu Mas Angga Wira di awal kan pemerintah menuding perusahaan tidak memenuhi kewajiban DMO-nya.
Kalau dari asosiasi Anda, ada berapa perusahaan yang memang masih belum memenuhi DMO, Mas?
Sebenarnya lebih elok datanya disampaikan oleh pemerintah secara langsung tadi kan.
Seperti Bang Said sampaikan, tunjuk hidung aja karena datanya itu sudah ada.
Dan memang sudah disampaikan juga gitu loh.
Jadi kalau menurut saya sebenarnya ini kan peluang untuk memperbaiki tata kelola.
Tapi jangan sampai ya tadi perbaikan tata kelola ini menghilangkan daripada ekosistem yang sudah berjalan selama ini.
Artinya tetap pengusaha yang levelnya menengah, kecil ini harus tetap diberikan peluang untuk memasok batu bara ke PLN.
Itu yang harus dilihat secara lebih komprehensif.
Saya rasa pembubaran PLN Batubara sebagaimana disampaikan oleh Menko Marinvest itu menurut saya kurang tepat ya.
Karena keberadaan PLN batubara selama ini juga sebenarnya membantu gitu ya kepada kita para pengusaha-pengusaha kecil dan menengah.
Untuk berkontrak atau melakukan pengadaan ke PLN.
Karena kalau yang besar-besar itu sudah dinaungi oleh kontrak jangka panjang seperti itu gitu loh.
Nah, ini yang memang harus menjadi perhatian kita bersama juga.
Ya memang karena kondisi sekarang adanya disparitas harga yang cukup tinggi.
Yang menyebabkan memang pada akhirnya ya namanya pengusaha ya ada peluang untuk mendapatkan margin yang lebih besar.
Yang lebih besar.
Punya kecenderungan untuk ke arah sana.
Hanya tinggal pengawasan.
ya lebih besar
Dan pengetatannya saja ya, seperti itu.
Oke, kalau dari Anda selama ini, kalau dari Anda Mas Angga selama ini bagaimana menjalin komunikasi ya?
Untuk khususnya rantai pasok hingga kontrak kerjasama dengan PLN.
Itu yang seperti saya sampaikan untuk yang levelnya menengah kecil memang ada pihak ketiga.
Yaitu PLN Batubara, anak usaha PLN yang membantu proses pengadaan.
Sedangkan untuk yang besar-besar, yang dari awal kan memang udah ada kontrak jangka panjang seperti itu.
Ya memang diperbaharui lah ya dengan apa namanya penyesuaian-penyesuaian yang ada.
Jadi itu faktualnya seperti itu situasinya.
Hanya mungkin memang keberadaan PLN batubara lebih baiknya memang fokus kepada pengamanan dari sisi trading.
Nggak usah dia juga punya IUP atau apa, itu mengacaukan sistem daripada yang ada sudah berjalan.
Oke, jadi tidak perlu dibubarkan kalau kemudian dianggap PLN Batubara itu kerap berkontrak.
Dengan trader sehingga menjadi biang keladi terkait dengan pasokan batubara, Mas Angga.
Itu bagaimana tanggapan Anda?
Iya, nggak perlu sih menurut saya. Nggak, itu sah-sah saja.
Sebenarnya hanya kan tinggal fungsi kontrolnya aja kan.
Kan ini kan PLN batubara fungsinya kan buffering stock gitu kan, buffering stock untuk menyangga.
Sedangkan yang utamanya ada kontrak jangka panjang yang sudah berjalan gitu loh.

Kalau lebih ekstrim, malah beberapa kali saya sampaikan beberapa PKP 2B yang akan
kalau lebih ekstrim alas beberapa kali saya sampaikan beberapa tkp dua b yang akan halus
Direevaluasi lagi aja format bisnisnya, yang punya kuasa jual itu negara melalui BUMN, itu kan bisa saja.
Itu malah akan lebih aman lagi Bang Said ya kalau situasi tidak ada keberanian dari pemerintah untuk men-take over penguasaan-penguasaan tambang yang ada.
Dan dikelola oleh pemerintah misalnya melalui BUMN misalnya.

Tidak merugikan pengusaha juga dengan mekanisme pengelolaan yang lebih berimbang.
Pak Said Didu, ada tanggapan dari Anda atau mungkin Anda punya perspektif yang lain soal wacana PLN batubara dibubarkan?
Saya lihat begini sih, ini agak susah menanggapinya karena yang bicara dari pemerintah ini kita tahu juga dia pengusaha batubara.
Jadi agak susah. Apakah kepentingan sebagai pengusaha atau kepentingan sebagai pengambil kebijakan.
Nah, seperti dinyatakan bahwa PLN batubara membeli dari trader.
Dia minta langsung ke produsen.
Produsen itu yang bisa langsung adalah produsen batubara besar.
Kalau produsen batu bara kecil, ya nggak mungkin dia punya kapal angkut besar.
Nggak mungkin punya kapal tongkang besar.
Nah, dia pasti dikumpulkan oleh trader-trader yang mengirim ke.
jadi ini kan cara pemikiran menggambarkan dirinya sebagai pengusaha besar dan dimasukkan ke ruang rapat untuk mengambil
Menggambarkan dirinya sebagai pengusaha besar dan dimasukkan ke ruang rapat untuk mengambil.

Jadi.
Nah, seperti umpamanya pembubaran PLN batubara yang alasannya katanya karena beli dari trader.
Ya pengusaha kecil, Bung Angga pasti tahu persis, nggak mungkinlah pengusaha kecil itu menjualnya langsung ke PLN.
Ongkos tiketnya ke Jakarta aja mahalnya nggak ketulungan.
Ya pasti trader lah.
Nah, ini kan menggambarkan bahwa tidak sama sekali komprehensif dan ambil keputusan.
Seandainya kalau saya mengambil keputusan.

Batu bara yang dicabut izinnya itu ratusan ribu hektar karena tidak dikelola, serahkan dulu ke negara, serahkan ke PLN batu bara untuk dikelola, bukan dibubarkan.
Atau memang pengambil keputusan ini mau mengambil yang dicabut isinya tersebut.
PKP 2B yang bagus kasih ke PLN batubara.
Dan jaga dengan baik. Kalau menyatakan.
Tidak profesional, carilah.
Publik paham bahwa.
Kebutuhan batu bara listrik.
Untuk batu bara untuk listrik.
Dari 130 juta ton.
Kebutuhan dalam negeri.
Itu adalah untuk listrik.
Untuk PLN sendiri itu 63.
Juta ton setahun.
Ada BUMN yang butuh.
70 juta ton setahun.
Tidak boleh memiliki.
Apa dibalik ini semua gitu loh.
Nanti Pertamina juga nggak boleh.
Memiliki tambang minyak.
Kalau ini gol.
Ini ada apa semua agenda
Di balik ini. Jadi mohon.
Izin kalau saya bertanya seperti ini.
Karena kebetulan pengambil.
Kebijakannya adalah pengusaha.
Itu yang menimbulkan kecurigaan.
Oke, jadi ketika.
Ekspor itu dilarang.
Lalu dibuka kembali, ini yang menjadi.
Sehingga lahir, sehingga muncul banyak.
Pertanyaan ya, pas itu muncul banyak.
Kecurigaan ada apa dan mengapa kemudian.
Bisa dalam waktu yang cukup berdekatan.
Ya, saya melihat ini.
Sebenarnya yakin saya dia tahu.
Siapa pelanggar DMO yang
Yakin bahwa karena dia tahu.
Dan ini orang besar semua, maka.
Maka dibikinlah kebijakan populis.
Melarang semua ekspor.
Dan dia tahu persis bahwa ini nggak mungkin jalan.
Maka anak buah.
Muncul rapat katanya maraton.
Ini dicabut. Betapa
Anda bayangkan kalau Anda seorang pengusaha.
Kemarin tanggal 1 Januari.
Itu membatalkan kontrak.
Dengan pembelinya membatalkan.
Kapal membatalkan semua.
Dibuka kembali, sudah batal juga.
Kontrak di sana. Itu seperti.
Siapa pengambil kebijakan seperti ini gitu.
Padahal sebenarnya sederhana.
Kalau mau berpikir tidak.
Terpengaruh oleh oligarki.
Yang melanggar DMO.
Itu. Nah, pertanyaan.
Tidak berani mengumumkan perusahaan.
Artinya orang pengusaha.
Ini adalah orang tua.
Atau orang di dalam kebijakan sendiri.
Nah, publik kita harus.
Buka, harus segera mengejar.
Pemerintah selama.
Nama perusahaan yang melanggar DMO.
Maka jangan salahkan kalau.
Ada kong kali kong dalam.
Pelaksanaan dmo di Indonesia.
Oke, terakhir Pak Said Didu.
Nanti saya juga akan ke Mas Angga Wira.
Jadi kalau kita bicara solusi.
Kelistrikan Indonesia, kemudian ada.
Soal ini, apakah memang ini kebijakan
Jangka pendek atau memang ini bisa menjadi
Kebijakan yang permanen.
Saran saya sederhana.
Demo harus dilaksanakan.
Tapi dengan harga.
Yang tetap, tapi tidak boleh.
Maksudnya seperti ini. Kalau harga sekarang.
Harga terlalu tinggi.
Maka pengusaha pasti selundupkan dong.
Daripada jual di dalam negeri.
Menambahkan pajak ekspor.
Seperti kelapa sawit.
Pajak ekspor yang namanya.
Pajak windfall apabila.
Seperti sekarang 200 dolar.
Pajak windfall dan hasil pajak itu.
Pembelian PLN. Sehingga.
Swasta tetap menjual.
Ke PLN bukan 70 dolar.
Mungkin mendekati harga pasar.
Bukan harga pasar. Tapi.
Selebihnya adalah dibayar.
Dari apa namanya pajak ekspor.
Batu bara. Saya pikir itu jalan yang paling ini. Paling.
Cepat dan itu harus.
Saya terakhir ke Mas Anggawira, apa jadi kemudian.
Sekali lagi usulan dari asosiasi terkait dengan
Kewajiban DMO ini apakah perlu dievaluasi harganya?
Pertama tentunya perlu.
Ada kenaikan lah sedikit ya.
Dari DMO yang sudah.
Disesamakan dengan.
Dan usulan dari kami.
Sebenarnya ya ekosistem yang.
Sudah berjalan selama ini.
Ada pengusaha besar, pengusaha menengah.
Dan kecil harus tetap dilibatkan.
Dari dalam ekosistem yang.
Yang ada gitu. Jangan sampai.
Dengan adanya entry point.
Seperti ini malah.
Menghilangkan para pengusaha.
Kecil, menengah, dan peran.
Daripada trader yang sudah berjalan.
Dengan baik selama ini. Jadi sebenarnya.
Trader ini muncul tadi seperti yang
Bang Said sampaikan juga, ini kan.
Memang membantu para.
Iup-iup kecil untuk bisa menjual kepada
PLN. Jadi harus benar-benar.
Komprehensif lah. Jadi ekosistem usaha.
Ini bisa berjalan dengan
Baik dengan dukungan.
Daripada sektor usaha yang ada.
Seperti itu, Pak. Baik.
Baik, terima kasih banyak Mas Angga Wira.
Pak Said Didu untuk diskusi yang menarik malam hari ini.
Mari kita akan lihat ke depan.
Semoga ini menjadi.
Entry point untuk perbaikan tata kelola.
Soal pasokan batubara yang tadi sudah banyak.
Kita bahas dari A sampai Z.
Dan mudah mudahan apa yang sudah kita bahas.
Malam hari ini bisa menjadi masukan bagi semua pihak.
Terima kasih banyak Bang Said Didu, mantan Sekretaris.
Bumn dan juga Mas Angga Wira.
Selamat malam, sehat selalu.